bu aku mau ke rumah duduk aja dulu bu
Udah saatnya Dewi harus tahu.
Kok ibu nangis? Orang kalau banyak duit tuh makan apa juga enak.
Beli apa juga sanggup.
Dan ketokannya sih gue hafal.
Gustaf, buka pintunya.
Bukan suara Hansip.
Suara siapa ya?
Kurang ajar kamu.
Kembalikan uang saya.
Dasar kamu bajingan, eh.
Kok dia tahu sih?
Ibu sama sepupu kamu gak ada di rumah, Wi.
Gak ada di rumah.
Gak tahu tuh.
Katanya sih mau ke rumahnya Gustaf.
Kelihatannya ibu kamu marah banget, Wi.
Aduh, ada apa lagi?
Kumaha sih ibu?
Ngapain sih pakai ke sini segala?
Kecil banget lagi tempatnya.
Mau gak mau nih.
gak bisa begitu
a ngari glaube tuh
kayak youtube banyak tonten
kayak youtube lo dakit ya
Elah.
nih ginuther trabajasi agak agak
Perlu apa, Bang?
satu dua tiga
Tolong pegang.
Ini nih.

Ya, makasih.
Ses, makasih ya.
Aduh, Bu. Ampun, Bu. Aduh.

Aduh, Kang Gustaf bikin masalah apa lagi sih?
Balikin, balikin.
Saya dasar maling, kamu.
Pukul gini dong.
Siapa yang ngambil sih duit ibu? Jangan sembarangan ngomong ah.
Elah, uang cuma 120 ribu aja diributin.
Anak saya aja kamu jual, apalagi duit segitu.
Balikin nggak? Lagi.
Terus, terus, Bi, terus. Ibu.
Kenapa lagi Kang Gustaf? Bikin masalah apa lagi?
Si Gustaf, Wi, nyuri uang ibu, dasar maling ini.
Aduh, sakit, Bu.
Akang tuh maunya apa sih?
Hidup tuh cuma sekali, jangan nipu terus.
Kang, bener Kang.
Mendingan juga Akang, Wi. Nipu terang-terangan.
Dibandingin orang terdekat kamu tuh.
Hatinya doang baik. Itu juga pura-pura, padahal mah pembohong besar.
Apa maksud kamu? Hah?
Kurang ajar kamu.
Kamu tuh orang yang paling dekat sama Dewi. Tapi kamu tega nyakitin Dewi.
Ibu udah yakin kalau ibu jadi orang yang paling jujur di dunia ini, apalagi buat Dewi.
Udah yakin belum, Bu?
Kalau saya sih belum yakin.
Kamu belum lihat, Wi?
Nih, Akang kasih lihat nih.
Kamu jangan kurang ajar ya.
Itu foto apa, Kang?
Foto apa, Bu? Bukan. Bukan foto apa-apa kok, Wi. Bukan.
Kalau bukan foto apa-apa, kenapa Dewi nggak boleh lihat?
Ah, enggak. Foto ini nggak penting buat kamu. Enggak, bukan foto apa-apa kok, Wi.
Udahlah, Bu, jujur.
Mau sampai kapan Dewi dibohongin terus? Dewi udah gede, Bu, udah besar.
Udah saatnya Dewi harus tahu semuanya.
Ibu duduk aja dulu, Bu. Bu. Ada apa sih,
Bu, ngomong dong, Bu.
Bu, cerita sama Dewi.
Ibu kenapa nangis, Bu?
Terus bayi yang satu lagi siapa, Bu?
Dewi punya kembaran.
Apa kembaran Dewi itu Sita?
Ibu, Bapak, Ibu, Mama, ibu, sini, Mama, Mama, sini.
Dewi, dengarkan dulu penjelasan Ibu, Wi.
Jadi anak kecil yang mirip Dewi itu Sita kan?
Tapi waktu itu ibu bilang kalau Dewi salah lihat.
Tadi ada anak perempuan yang mirip sama Dewi.
Gak ada, itu nggak ada, sayang.
Nggak ada anak yang mirip sama kamu, Nak.
Berarti ibu bohong, kan?
Ibu terpaksa bohong sama kamu, nak.
Ibu terpaksa bohong sama kamu.
Ibu terlanjur sakit hati karena bapak kamu yang pergi meninggalkan ibu karena kawin lagi.
Kenapa kamu merawat Sita?
Dan ibu yang merawat kamu, nak.
Dan sejak bapak kamu pergi, ibu yang memutuskan untuk melupakan semuanya.
Menganggap papa kamu sudah meninggal.